Setelah menaikkan suku bunga acuan sebanyak 100 basis point.
Bank Indonesia akhirnya melonggarkan kebijakan loan to value pada sektor properti.
Pelonggaran kebijakan ini bertujuan mendorong pertumbuhan kredit kepemilikan rumah.
Yang diyakini BI sebagai sektor yang memimpin pertumbuhan ekonomi domestik.
Penyempurnaan ketentuan loan to value atau financing to value.
Yang dilakukan Bank Indonesia pada tahun 2016.
Dianggap kurang mampu meningkatkan pertumbuhan kredit pemilikan rumah yang diberikan oleh bank.
Siklus kredit properti masih rendah namun cenderung meningkat.
Sektor properti dianggap punya efek pengganda yang besar terhadap perekonomian.
Seperti meningkatkan lapangan kerja dan permintaan bahan bangunan.
Bank Indonesia melonggarkan aturan pemilikan rumah ini tetap mengutamakan aspek kehati-hatian.
Perbankan wajib melihat kemampuan debitur membayar melalui prinsip kehati-hatian.
Adanya relaksasi makroprudensial LTV ini bisa mendorong sektor perumahan. Kami terus menyampaikan bahwa sektor perumahan ini adalah salah satu leading sektor untuk mendorong ekonomi dan mempunyai efek berganda yang besar. Sektor perumahan, sebagaimana kita ketahui,
Menumbuhkan tidak hanya permintaan tenaga kerja untuk di sektor konstruksi.
Tapi juga meningkatkan permintaan untuk bahan bangunan maupun yang lain-lain.
Sementara Bank Mandiri menilai relaksasi aturan loan to value ratio cukup positif.
Untuk mendorong pertumbuhan sektor properti.
Namun sayangnya pelonggaran ini belum diiringi permintaan yang cukup baik dari konsumen saat ini.
Harapannya dengan aturan baru ini, perusahaan pengembang punya cukup modal.
Untuk membangun unit properti.
Yang lebih banyak.
Kita lagi pelajari, memang secara umum positif karena akan memberikan ruang.
Buat pembeli rumah pertama ya.
LTV-nya bisa rendah.
Dan juga untuk pengembang bisa memberikan penarikan untuk KPR-nya bisa lebih cepat ya.
Untuk dana cashnya.
Jadi harusnya memberikan stimulasi buat pembeli rumah pertama.
Maupun buat developer untuk membangun lebih banyak rumah.
Tapi kan kita nggak tahu demandnya, kan kita lihat masih belum terlalu meningkat.
Kita lihat nanti dengan ballot ini nanti respon ke developer seperti apa.
Moga-moga developer bisa punya cash flow untuk lebih cepat bangun lebih banyak unit.
Pelonggaran rasio LTV untuk kredit properti dan rasio FTV untuk pembiayaan properti.
Dilakukan untuk meningkatkan kesempatan masyarakat yang membeli rumah pertama melalui KPR.
Memperlonggar jumlah fasilitas kredit atau pembiayaan melalui mekanisme inden.
Dan menyesuaikan pengaturan tahapan dan besaran pencairan kredit.
Pelonggaran kebijakan ini akan berlaku mulai 1 Agustus.

pembeli tingkat kamera dua jorj mourait id kamera tiga dua belas kamera sembilan